Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semuanya.
Samaraga! Samaraga!
Yang terhormat Bapak Presiden Republik Indonesia.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Ketua Umum KOWI, KONI, dan pengurus cabor.
Dan juga seluruh kontingen Indonesia.
Terima kasih kepada Bapak Presiden Republik Indonesia.
Yang telah berkenan menerima kami.
Di tengah-tengah kesibukan untuk pemberian bonus.
Bagi olahragawan, pelatih, dan asisten pelatih.
Yang memperoleh medali pada SEA Games ke-32 tahun 2023 di Kamboja.
Alhamdulillah berkat rahmat Tuhan.
Serta doa Bapak Presiden dan seluruh rakyat Indonesia.
Kontingen Indonesia meraih 87.
delapan puluh medali perak
80 medali perak.
Dan 109 medali perunggu.
Prestasi ini melebihi target.
Yang diberikan oleh Bapak Presiden.
Yaitu 69 medali emas.
Dan juga prestasi ini melampaui prestasi.
Pada SEA Games ke-31 Vietnam.
Saat itu kontingen Indonesia meraih 69 medali emas,
Medali perak, dan 81 medali perunggu.
Kontingen Indonesia juga menjadi juara umum.
Untuk 8 cabang olahraga.
Antara lain cabang olahraga bulu tangkis.
Emas, 3 perak, 3 perunggu.
Angkat besi, 5 emas, 2 perak, 4 perunggu.
Balap sepeda, 5 emas, 2 perak, 1 perunggu.
Tenis, 4 emas, 2 perak, 3 perunggu.
Voli, 2 emas, 1 perak, 1 perunggu.
Pencak silat, 9 emas, 6 perak, 1 perunggu.
Dan wushu 6 emas, 6 perak, 2 perunggu.
Bahwa pemberian penghargaan olahraga.
Kepada setiap olahragawan dan pelaku olahraga.
Yang berprestasi dan atau berjasa dalam memajukan olahraga.
Merupakan pelaksanaan dari ketentuan.
Tahun 2022 tentang keolahragaan.
Dan pasal 2 ayat 1 Peraturan Presiden Nomor 44 Tahun 2014.
Tentang pemberian penghargaan olahraga.
Rincian pemberian penghargaan berupa bonus.
Kepada olahragawan, pelatih, dan asisten pelatih.
Yang memperoleh medali pada SEA Games.
Ke-32 tahun 2023 adalah sebagai berikut.
Olahragawan perorangan medali emas.

Perak 315 juta rupiah.
Untuk ganda emas 420 juta.
Perak 252 juta.
Perunggu 126 juta rupiah.
Dan emas
67 500 juta.
Perunggu 105.525.000 rupiah.
Dan untuk pelatih, perorangan atau ganda emas 210 juta.
Perak 126 juta.
Perunggu 63 juta.

Perak 189 juta.
Perunggu 94,9.
Rp94.500.000.
Medali kedua dan seterusnya.
Emas 105 juta rupiah.
Perak 63 juta rupiah.
Perunggu 31 juta rupiah.
Asisten pelatih perorangan dan ganda emas 105 juta rupiah.
Perak 63 juta.
Perunggu Rp31.500.000.
Beregu emas 157 juta rupiah.
Perak Rp94.500.000.
Perunggu 47.200.000.
Medali kedua dan seterusnya emas 52 juta.
Perak 31.500.000 rupiah.
Perunggu Rp15.750.000.
Dengan raihan prestasi.
Medali emas, 80 medali perak.
Dan 109 medali perunggu.
Anggaran yang diperlukan untuk memberikan penghargaan.
Berupa bonus kepada olahragawan, pelatih olahraga.
Dan asisten pelatih adalah sebesar
Selanjutnya kami mohon perkenan.
Bapak Presiden Republik Indonesia.
Untuk memberikan arahan.
Sekaligus memberikan bonus secara simbolis.
Kepada kontingen Indonesia.
Pada SEA Games ke-32 tahun 2020.
Sesuai dengan desain besar olahraga nasional.
SEA Games ke-32 tahun 2022.
Merupakan sasaran antara.
Untuk meraih prestasi di Asian Games.
Dan Olimpiade yang menjadi target utama.
Demikian kami sampaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.